Aku tidak tahu Yunda Subanglarang berada di mana.
Aku berharap dia sudah mati.
Atau kalaupun hidup, dia terlunta-lunta di luar sana.
Dan tidak ada yang peduli padanya.
Ibunda jangan khawatir.
Dia berada di istana ini.
Sungguh aku tidak menyangka nasibku akan seperti ini.
Sungguh merana ya Allah.
Kakanda Prabu telah memperlakukanku dengan kejam.
Putra putriku kini entah ada di mana.
aku
Aku harus keluar dari sini.
Aku harus bertemu putra putriku.
ya allah aku tidak bisa membukanya
ya allah hamba mohon padamu
bebaskan hamba dari sini
Ya Allah.

Ini.

Hamba ingin segera bertemu dengan.
Kusuruh kau untuk merampok.
Dan mencari pundi-pundi harta.
Kau malah membawa wanita.
Saya tadi melihat bibi ini dianiaya oleh dua laki-laki.
Lalu saya menolong dan bawanya.
Mungkin bibi ini bisa membantu di Gandara.
Bukankah di Gandara hanya ada beberapa dayang?
Mungkin bibi ini bisa menjadi dayang di sini, Gusti.
Putraku Surawisesa.
Ibunda.
Di istana ini. Panggil aku Munding Laya, Ibunda.
Aku diusir dari istana oleh ayahanda Prabumu sendiri.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Jika ayahandamu, Kanda Prabu Siliwangi, tega mengusirku.
Yunda Subanglarang pun juga diusirnya.
Tapi aku masih beruntung.
Aku bisa bertemu dengan putraku.
Tapi sekarang aku tidak tahu Yunda Subanglarang berada di mana.
Aku berharap dia sudah mati.
Atau kalaupun hidup, dia terlunta-lunta di luar sana.
Dan tidak ada yang peduli padanya.
Ibunda jangan khawatir.
Dia berada di istana ini.
Apa? Berada di istana ini?
Apa kau merawatnya?
Tidak, tidak, Ibunda.
Justru aku memenjarakannya.
Sandika Gusti Prabu. Saya siap menjalankan perintah.
Aku tidak memerintahkanmu.
Aku hanya ingin mengucapkan.
Terima kasih karena kau sudah menolong ibundaku.
Sudah menjadi tugas saya menyelamatkan dan melindunginya.
Jika tidak ada lagi yang ingin disampaikan.
Saya mohon izin untuk melihat-lihat keadaan istana.
Kamu jangan asal bicara.
Atau kamu mau mulut busukmu?
Pasang dengan telinga kalian baik-baik.
Aku adalah Maharaja Gusti Prabu.
Rukul.
Sang penguasa kerajaan besar Japura.
Raja kamu bilang.
Tidak ada raja yang mukanya seperti kamu.
Seperti maling ayam yang sedang naik sampah.
Kurang ajar kamu.

Di mana letak penjara itu?
Aku harus menemukannya.
Apa ini penjaranya?
Mau apa kau di sini?
Ampun Gusti, di luar sana ada orang yang berbuat onar dan orang itu menyerang para prajurit.
Gagak, tangkap pembuat onar itu.
Baik, Gusti Prabu.
aku bunuh kalian semua
Aku bunuh kalian semua.